Ya, seorang ini menggunakan celana PDL, kemudian jaket warna hitam. Nah, itu terlihat korban di sini keluar.
Sempat menyeberang ke dekat penyeberangan busway. Nah, itu kelihatan itu. Oke, nanti akan diperlihatkan di
Arah lagi. Balik arah lagi. Nah, setelah itu sudah tidak kelihatan lagi. Kalau nggak ada CCTV dari Polres Kuningan. Kita lanjut ya selanjutnya. Nah, kami berhasil.
Juga mendapatkan sekitar pukul 9.21.

Jatinegara ke arah Cipinang, ini arah ke arah TKP. Nah, itu masih kelihatan seorang diri ya. Ini sekitar jam 9.20, 21 real time beritanya. Jarak dari stasiun Jatinegara ini menuju TKP dalam artian ini TKP ini adalah TKP yang kemudian di TKP ada pembatas yang bentuknya memang lubang, jadi orang nggak bisa masuk. Itu sekitar kurang lebih 500 sampai 600.
Terkait dengan telepon tadi sudah terjawab dari Kabid Fiskomfor.
Bahwa hanya ada enam, hanya ada enam telepon yang masuk.
Dan 6 ini baik itu outgoing, incoming.
Itu semuanya dikenal.
Karena kita membuka.
Handphone itu bersama dengan istri. Jadi yang bisa membuka handphone ini memang yang punya.
Pinnya hanya istri. Jadi itu dibuka bersama-sama dengan istri kemarin, waktu di rumah duka. Jadi.
Ini kami sampaikan supaya tidak bias. Lalu yang kedua terkait dengan ojek online. Kami bisa.
Pastikan tidak menggunakan ojek online karena dari bukti petunjuk yaitu CCTV yang ada di depan.
Polres, baik itu yang di atas maupun di bawah, lalu juga yang ada CCTV di Stasiun Jatinegara.
Menunjukkan bahwa korban atau almarhum ini berjalan kaki.